Contoh ekspor kita yang untuk mebel tinggi sekali, besar sekali.
Untuk namanya apparel besar sekali.
Untuk bicara apa namanya sepatu juga besar.
Jadi banyak yang namanya tadinya losing industry ini naik.
Demand-nya tinggi sekali walaupun kita punya tantangan terhadap logistik.
Tapi yang harus kita lihat positively bahwa Indonesia sekarang ini sudah dilihat dan dipercayai.
Nah, makanya tinggal bagaimana kita bisa menjaga ini.
Ya, insya Allah bahwa yang kita harapkan menjaga yang namanya kesehatan ini.
Jadi prokes dan vaksin menjadi kunci, nggak ada jalan lain.
Itu yang harus menjadi yang harus kita jaga.
Tapi kalau dilihat dari tren ekonomi, bagus sekali saya melihatnya.